Dengan ancaman hukuman penjara 5 tahun.
IPS, perempuan 27 tahun, ini kewarganegaraan Jawa Timur, Indonesia, asal Jawa Timur.
Perkara tindak pidana kekerasan terhadap anak.
Kita kenakan, kita jerat dengan pasal 80 ayat 2 Undang-Undang RI 35 tahun 2004.
Perubahan Undang-Undang RI 23 tahun 2000.
Perlindungan Anak subsidiar pasal 80 ayat 2 Undang-Undang Republik Indonesia.
Tahun 2014, perubahan tentang Undang-Undang Nomor 23 Tahun 2002.
Tentang perlindungan anak, tindak pidana kekerasan terhadap anak.
Dengan ancaman hukuman penjara 5 tahun.
Tindakan kekerasan dengan benda atau barang.
Dan ancaman paling banyak 100 juta rupiah.
Saksikan program-program Kompas TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.